Pemerintah sedang mempertimbangkan usulan pembubaran organisasi massa yang berpotensi mengganggu keamanan.
Presiden Joko Widodo melalui Kementerian Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan.
Akan membuat payung hukum yang jelas terkait dengan usulan tersebut.
Presiden Jokowi mengatakan pemerintah akan mempertimbangkan wacana membubarkan ormas.
Yang berpotensi mengganggu keamanan nasional.
Ia juga menegaskan masyarakat tetap bisa menyampaikan pendapat melalui aksi unjuk rasa.
Dengan catatan mengikuti aturan dan tidak mengganggu ketertiban umum.
Namun Jokowi berpesan agar masyarakat melakukan aktivitas yang lebih produktif.
Dibandingkan mengerjakan hal yang membuang energi.
Kalau sudah dirasa mengganggu, nah itu yang ingin saya kira dilakukan sesuatu oleh Menko Polhukam.
Jangan sampai energi kita ini habis.
Habis setiap hari hanya untuk urusan-urusan yang tidak produktif.
Gerakan-gerakan yang berpotensi mengganggu keamanan, itulah yang akan dilakukan nantinya oleh Menko Polhukam.